Politikus Partai Demokrat Andi Arief mengaku tidak mendapat pertanyaan perihal aliran dana Musda oleh penyidik KPK.
Ia juga menampik mengetahui aliran dana yang diduga diberikan Bupati Penajam Paser Utara Abdul Ghafur Mas'ud.
Sebagai upaya memenangkannya sebagai bakal calon ketua DPD Partai Demokrat Kalimantan Timur.
Hal ini disampaikan Ketua Badan Pemenangan Pemilu Bapilu Partai Demokrat Andi Arief.
Sesaat setelah selesai menjalani pemeriksaan di gedung KPK Jakarta.
Andi yang diperiksa sekitar 3 jam oleh penyidik mengaku telah memberikan semua informasi yang berguna bagi KPK.
Meski demikian, Andi enggan memberikan detail informasi yang diberikan tersebut.
Dalam kasus ini, KPK menduga adanya keterkaitan antara Ketua Bapilu Demokrat dengan Bupati PPU.
Abdul Ghafur Mashud yang saat tertangkap KPK.
Tengah mencalonkan diri sebagai bakal ketua DPD Partai Demokrat Kalimantan Timur.
Menguatkan bahwa tidak ada hubungan dengan Musda Demokrat.
Jadi memang nggak ada.
Karena itu perkara yang sedang diselidiki ini tidak.
Bukan menyoroti soal musda Partai Demokrat.
Lebih pada bukan hanya kejadian OTT tapi sebelum-sebelumnya juga.
Kemudian yang kedua.
Saya sudah memberikan penjelasan yang saya tahu.
Dan semua saya kira clear.
Dan saya dengar kasus Pak AGM akan P21 dalam 1-2 hari ini.
Saya kira itu aja.
Selain Andi Arief, politikus Partai Demokrat Jimmy Setiawan.
Juga diperiksa sebagai saksi terkait kasus suap Bupati Penajam Paser Utara.
Pada pemeriksaan kali ini, Jemmy sebut.
KPK mendalami terkait persiapan rapat pengurus musyawarah.
Daerah Partai Demokrat di Kalimantan Timur.
Sebelumnya, Jemmy diperiksa KPK pada 29 April. Kemudian bagaimana pasca Musda.
Aliran dana ke mana?
Kalau misalnya ke saya sih enggak ya.
Ke saya sih enggak, karena memang tadi saya sudah jelaskan.
Kalaupun ada dan sebagainya itu proses jauh sebelumnya dan sebagainya gitu.
Jadi nggak ada urusan musda ini.